Pemerintah secara resmi telah membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Langkah ini merupakan tindak lanjut atas Perpu nomor 2 tahun 2017 yang baru disahkan.
HTI pun telah mengambil langkah hukum melawan Perpu tersebut melalui uji materi ke MK.
Hizbut Tahrir Indonesia resmi dibubarkan dengan dicabutnya badan hukum organisasi tersebut oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Dengan dicabutnya badan hukum HTI, mulai saat ini segala kegiatan mereka akan dibubarkan jika masih digelar.
Bahwa untuk merawat eksistensi Pancasila sebagai ideologi Undang-Undang Dasar 1945 dan keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Maka dengan mengacu pada ketentuan Perpu nomor 2 tahun 2017 terhadap status Badan Hukum Perkumpulan Hizbut Tahrir Indonesia dicabut.
Dengan Surat Keputusan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia nomor AHU strip 30.AH.01.08 tahun 2017.
Tentang pencabutan keputusan Menteri Hukum dan Hak Asasi Manusia Republik Indonesia nomor AHU strip 0028.60.10.2.
Tentang pengesahan pendirian Badan Hukum Perkumpulan Hizbut Tahrir Indonesia.

Hukum Wiranto menegaskan bahwa pemerintah telah melakukan langkah yang tepat dengan membubarkan HTI.
Wiranto berpendapat jika tidak dibubarkan, negaralah yang justru terancam bubar.
Kembali, apakah kita memilih membubarkan satu dua ormas yang nyata-nyata setelah dinilai bertentangan dengan NKRI?
Apa kita biarkan kemudian NKRI bubar?
HTI telah menempuh langkah hukum bersama kuasa hukumnya Yusril Ihza Mahendra untuk melawan Perpu tersebut.
Selasa 18 Juli 2017, Yusril sudah mendaftarkan gugatan uji materi atas beberapa pasal.
Maupun keseluruhan dalam Perpu Nomor 2 Tahun 2017 ke Mahkamah Konstitusi.
Intinya adalah memohon kepada Mahkamah Konstitusi untuk membatalkan seluruh Perpu nomor 2 tahun 2000.
Atau setidak-tidaknya beberapa pasal yang terdapat di dalam Perpu tersebut yang kami.
Dan khususnya adalah hal-hal terkait dengan rumusan yang mengandung ketidakjelasan norma.
Yaitu tentang satu organisasi atau satu ormas itu bisa dibubarkan karena menganut atau menyebarkan paham yang bertentangan dengan.

Sejak awal pro dan kontra sudah mengiringi penerbitan Perpu ini.
Langkah hukum harus menjadi jalan yang ditempuh agar negara kita tetap dalam rel demokrasi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Kang Asep, gimana melihatnya? Gini, Perpu itu kan di konstitusi kita diatur pasal 22. Itu presiden berhak mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang. Ya. Jadi memang presiden di konstitusi dikasih hak. Nah, ketika presiden mengeluarkan Perpu, ya. Nah, apa alasannya? Dulu ada penjelasan Undang 45 di pasal 22.
Dikatakan kepentingan yang memaksa untuk pemerintah untuk menyelamatkan negara, bahasa sederhana.
Ada dua kata, lekas dan tepat.
Lekas dan tepat.
Dua kata lekas cepat misalkan.
Mungkin presiden punya kebijakan, punya pemikiran bahwa untuk menyelamatkan negara.
apapun lah saya yang tahu kan presiden
Saya nggak tahu ya.
Maka dikeluarkanlah perpu.
Nah, sekarang Perpu itu kan kejadian ke DPR.
Iya atau tidak tinggal DPR di situ saja.
Nah, ketika ada orang keberatan yang menafsirkan tadi presiden punya kebijakan untuk menafsirkan apakah undang-undang bertanggung 1645.
Silahkan ke MK.
Itu aturan hukumnya.
Siapa pun di MK.
Kalau bagi saya sih karena presiden diberikan nomor silakan perpu.
Cuma persoalan tadi apakah ini kepentingan yang memaksa atau tidak.
Nah, kan orang bisa menafsirkan.
Bagi Anda, dalam persepsi Anda seperti apa?
Enggak, kan kalau saya sebagai orang hukum ya.
Presiden punya hak dengan perpu apa pun.
Perpu kan banyak.
Tidak hanya sekali dua kali.
Nah, kalau sekarang ada keberatan, tak HTI, tak apa pun organisasi, kena.
Nah, sekarang kan secara hukum perpu itu selalu menjadi undang-undang sekarang.
Karena dinyatakan berlaku, dinyatakan berlaku kecuali nanti DPR menolak.
Nah, aturannya di Perpu dikatakan.
Ketika ini dinyatakan organisasi terlarang atau dibubarkan apa pun nama istilahnya.
Mereka membuka ruang di perpu itu.
Silahkan keberatannya ajukan ke petun.
Kalau perpunya bertentangan Undang-Undang Dasar 45 silahkan ajukan ke MK.
Itu aja menurut saya.
Kalau saya organisasi, misalkan saya punya organisasi dibatalkan oleh Perpu, ya sudah bubar.
Besok bikin lagi namanya orang lain.
Kang Prof Karim gimana melihatnya?
Ya, menurut saya ini Perpu ini menyangkut.
Sesuatu yang sangat fundamental ya.
Sesuatu tentang dasar negara.
Di negara mana pun, termasuk di negara-negara yang paling liberal sekalipun.
Tidak ada kompromi soal kebijakan negara yang fundamental ini.
Soal dasar negara ini.
Bahwa ada kekhawatiran misalnya tentang kebebasan, kemerdekaan berpendapat.
Menurut saya tidak selayaknya disetarakan dengan urusan kita soal memelihara eksistensi dasar negara ini.
Sebab menurut saya analoginya begini.
Dasar negara ini ibarat nasi lah untuk orang Indonesia.
Merupakan kebutuhan pokok.
Kita bisa berdebat temannya nasi itu mau daging, mau lauk pauk, mau sayur, mau apa pun.
Tetapi itu semua pembicaraan tentang menu lauk pauk sayur itu hanya bermakna apabila kebutuhan pokoknya sudah terpenuhi gitu.
Jadi menurut saya ya, menurut saya tidak perlu ada polling, tidak perlu ada tawar-menawar soal dasar negara.
Itu komitmen awal yang harus dipenuhi terlebih dahulu.
Tapi apakah Anda
Melihat kondisinya sudah sebegitu begenting.
Prof Karim melihat konstelasi terakhir.
Buktinya ada organisasi yang menafikan Indonesia sebagai republik, menafikan Pancasila sebagai dasar negara.
Itu ada apa itu, indikasi apa?
Padahal itu kan tidak bisa.
Kan sederhana aja.
Undang-undang hanya mewajibkan setiap organisasi meletakkan Pancasila sebagai dasar negaranya.
Itu, bukan yang lain-lain gitu.
Oke, bagaimana dengan proses
Kalau kita lihat Perpu ini kan kemudian meniadakan proses peradilan.
Jadi pemerintah punya alasan subjektif untuk bisa mengatakan bahwa organisasi ini terlarang atau tidak.
Ini apakah dengan meniadakan proses peradilan ini sangat sangat anti demokratis gitu?
Dulu undang undang keormasan itu kalau dibubarkan ke pemerintah apa melalui pengadilan.
Pengadilan yang membubarkan dengan putusan pengadilan.
Jadi dibubarkan dulu, kalau orang keberatan baru ke pengadilan.
Itu, jadi pengadilannya ada, Bud.
Jadi betul yang katakan Prof.
Jadi tetap ada proses pengadilan gitu.
Dulu mah.
Pengadilan yang bubarkan, sekarang pemerintah.
Kalau keberatan sama pemerintah silahkan ajukan keberatan ke pengadilan.
Kenapa prosesnya ini dibalik?
itu yang saya tahu kan sekarang
Ya itu mah hak.
Anda bisa melihat kenapa logika hukum ini?
Konstitusinya kan mengatur.
Itu kan berhak pemerintah berhak mengeluarkan perpu presiden.
Apakah karena undang-undang yang lama itu sangat lama prosesnya?
Gini.
Ini kan bicara dasar negara.
Ya kita sudah sepakat, sudah selesai.
The founding father kita mengatakan dasar negara kita adalah Pancasila. Ya.
Yang kita pernah pertemuan terakhir mengatakan.
Bahwa ketika pertentangan antara ideologi Pancasila dan negara Islam.
Di konstitusi sudah sepakat bahwa kita adalah Pancasila.
Jadi siapa pun ideologi yang akan merontokkan Pancasila.
Mengubah Pancasila, mengganti Pancasila.
Mungkin sekali lagi ya.
Dikonsider harus dilihat di perpu.
Ini demi keselamatan negara.
Karena negara, maka saya mengatakan tadi.
Dia mengeluarkan perpu supaya cepat.
Kalau sekarang mulai proses undang undang keormasan yang lama.
Bikin bikin perpu.
Toh DPR dengan nyari. Kalau tidak setuju ya silahkan.
Tolak perpu ini.
Karena itu berbahaya kan.
Organisasi katakan entah apa apa.
Organisasinya mungkin pemerintah melihat.
Tidak setuju dengan Pancasila dasar negara.
Tapi subjektivitas pemerintah.
Itu hak pemerintah kan ada.
Kalau dibaca penjelasan 45 yang lama itu mengatakan.
Untuk keselamatan negara ini.
Pemerintah harus cepat mengeluarkan perpu.
Supaya lekas dan tepat.
Nah, soal lekas tepat lawan perpu kan.
Sekarang kebetulan ada MK.
Silahkan untuk ditafsirkan oleh MK.
Tapi kembali dikatakan oleh Prof Karim.
Bahwa kita sudah selesai.
Kita bukan membentuk darul Islam.
Tapi Darussalam.
Ketika Darussalam terbentuk dasarnya adalah Pancasila.
Ini sudah selesai.
Kesepakatan kita bernegara itu.
Tapi siapa pun yang waktu ideologi Pancasila.
Sekarang katakanlah kelompok kanan Islam.
Nah, suka disindir-sindir kan.
Kan tidak ada.
Kiri juga ada.
Kan siapa pun yang akan merusak dasar Pancasila.
Ini kan bukan hanya tujuan.
Ini saya bukan jurubicara pemerintah.
Saya pikir tujuan Perpu ini kan bukan hanya.
Misalkan yang tanda petik sekarang.
Khilafah atau lain.
Saya kira siapa pun yang akan mengganti ideologi negara Pancasila.
Karena banyak persepsi apalagi di media sosial.
Yang menganggap bahwa pemerintahan Jokowi.
Jadi pemerintahan anti Islam gitu.
Jadi sebenarnya menurut saya begini.
Ini kan substansinya.
Bagaimana memelihara dasar negara ya.
Memelihara dasar negara.
Oleh karena itu.
Baik itu organisasi.
Atau menegasikan dasar negara.
Maka wajar kalau dianggap itu sebagai sebuah ancaman yang serius.
Dan tidak ada tindakan lain.
Yang sepadan untuk mengatasi ancaman serius.
Kecuali ambil dulu tindakannya.
Kalau misalnya orang diketahui akan ada penyakit yang mematikan.
Tidak butuh waktu lama.
Pasti operasi dulu kan.
Dalam kaedah-kaedah demokrasi dan kebebasan.
Hal-hal seperti ini tidak dianggap mencederai demokrasi.
Dalam negara demokrasi.
Kebijakan negara fundamental itu.
Kebijakan negara yang fundamental tidak pernah didiskusikan.
Dan konstitusi kita mengatakan.
Emang berpendapat berkumpul dijamin undang undang dasar.
Cuma ada pembatasan oleh undang undang.
Nah, batas undang undang ini adalah satu bentuk undang keormasan atau perpu yang sekarang.
Kan orang boleh berkatakan apa?
Tapi ada aturannya.
Jangan sampai mengganggu hak orang lain.
Ya termasuk itu kan.
Bahwa penegakan hak asasi manusia pun tunduk pada pembatasan yang dilakukan oleh undang-undang.
Tapi masalahnya adalah Prof Karim dan juga Kang Asep.
Setelah pemerintah secara
Mungkin kita bisa bilang secara sepihak.
Dan juga mungkin secara keras.
Akhirnya membubarkan organisasi ini.
Banyak riak-riak terjadi di masyarakat.
Seperti misalnya ada air kita.
Kita gebuk gini.
Kemudian akhirnya mencar ke mana mana.
Banyak juga yang menganggap bahwa ini tidak akan efektif juga.
Untuk bisa meminimalisir atau menghilangkan ideologi ini.
Dan juga penyebarannya.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Banyak yang mengatakan sebenarnya.
Kang Asep dan juga Prof Karim.
Ini setelah HTI dibubarkan.
Ini tidak serta-merta bisa menghentikan penyebaran ideologi.
Mungkin anti anti yang kemudian dikhawatirkan oleh pemerintah.
Apakah anggapan ini juga masuk akal gitu, Kang?
Ketika organisasi dibubarkan.
Bukan berarti orang-orangnya juga stop akan menyebarkan ideologi yang dianggap berbahaya buat pemerintah.
Kalau pemikiran itu kan nggak bisa diadili.
Dan dari dulu juga pemikiran, entah di pemikiran ideologi apa pun sudah ada di republik ini.
Itu tidak akan pernah hilang.
Saya terakhir itu minggu ini dikatakan jawab.
Situ suka ngomong kita Jawa Barat.
DITI lahir di Jawa Barat.
Marhaenisme lahir di Jawa Barat.
PNI lahir di Jawa Barat.
Jadi pemikiran kanan, tengah, semua itu ada.
Jawa Barat kuat pemikiran.
Apakah pernah hilang?
Dan itu bisa sampai kapan pun.
Cuma masalahnya ketika sepakat kita selesai.
Menggunakan Pancasila ya sudah.
Minggir yang lain gitu kan.
Nah, apakah sekarang ini akan berpengaruh terus?
Karena itu kan akan bertumbuh berkembang di mana mana.
Sekarang di negara-negara yang paling gampang lah.
Sekarang ini sebenarnya keilmuannya Pak Karim gitu kan.
Bahwa di negara timur, negara barat, komunis hilang.
Masih ada juga kan?
Barat juga ada.
Padahal sekarang komunis katakan lebih kapitalis daripada kapital.
Nah sekarang apakah di Indonesia sekarang?
Ketika misalkan satu kelompok ini dibubarkan.
Katakanlah sekolah lah.
Orang yang memimpikan negara Islam.
Saya hanya berani mengatakan.
Sampai kapan pun orang yang mempunyai cita-cita negara Islam.
Pasti akan ada di republik ini.
Cuma tadi jumlahnya sejauh mana nanti akan berkembang.
Tidak hanya negara Islam.
Orang masih bercita-cita akan membentuk gitu kan.
Tapi masalahnya sejauh mana mereka banyak atau tidak.
Jadi artinya ketika organisasi dibubarkan oleh Perpu.
Bukan berarti organisasi itu akan berhenti.
Saya akan tumbuh.
Makanya saya bilang hukum itu harus ada kepastian.
Ketika orang siapa orang menentang ideologi Pancasila.
Tetap harus ditindak.
Banyak kalau misalnya di sosial media.
Banyak kelompok-kelompok penentang nih.
Menganggap ini sebagai anti demokrasi.
Kemudian juga ketakutan yang berlebihan.
Contohnya kalau pemerintah ketakutan.
Kenapa pemerintah mengakomodasi?
Pemerintahan syariah misalnya.
Regulasi syariah di Aceh misalnya. Lain.
Hal hal seperti ini kan juga.
Ini nggak adil dong. Gitu.
Kan syariah itu kan kebentuk perjanjian Helsinki kan.
Sehingga dia membentuk.
Ada mahkamah syariah.
Syariah dibentuk kewenangan situ.
Karena mereka sepakat kesepakatan kita.
Tunduk ke perjanjian itu.
Dan itu lahir oleh undang-undang.
Nanggroe Aceh Darussalam.
Di Undang Undang Nangro Aceh Darussalam itu ditentukan.
Dia punya keuntungan polis syariah.
Kemudian jaksa syariah.
Termasuk dia punya kewenangan di ekonomi syariah.
Karena itu justru undang undang yang bentuk siapa?
Ya presiden sama DPR.
Tapi tetap dalam kerangka konstitusi Pancasila.
Tetap dalam negara kesatuan Republik Indonesia.
Bukan dalam arti tadi yang kembali awal.
Bukan mengganti dasar negara.
Mereka tetap setia kepada NKRI dan dasar negara.
Aturan mainnya adalah Pancasila.
Itu aturan kesepakatannya.
Tidak boleh kesepakatannya di luar Pancasila.
Prof Karim, kalau kita lihat ini kan pasca.
Kita boleh bilang lah pasca.
Atau sebelum pra dan pasca.
Pilkada DKI Jakarta.
Polarisasi masyarakat ini.
Begitu tajam terasa.
Apakah dengan langkah langkah
Kita bisa bilang koersif dari pemerintah seperti ini.
Polarisasi atau perlawanan.
Atau gerakan kebencian kepada pemerintah ini?
Akan semakin mengkristalisasi.
Polarisasinya terutama.
Untuk mengkristalisasi kebencian, saya bilang.
Itu kan harus ada simbol.
Di antara gerakan-gerakan yang melakukan perlawanan itu.
Menurut saya tidak ada simbol pemersatu.
Dan menghimpun elemen-elemen yang selama ini.
Tanda kutip misalnya agak minus ke pemerintah.
Pandangannya tidak ada.
Karena kalau kita melihat gerakan gerakan sekarang itu kan tersebar gitu.
Ada yang sibuk mengurusi Perpu.
Ada yang sibuk mengamati angket.
Ada yang sibuk mengamati korupsi.
Sehingga tekanan kepada pemerintah sebenarnya tidak ada.
Nah, sekarang sebenarnya kan tidak ada hubungan langsung ya.
Tidak ada hubungan langsung.
Dan HTI ini kan tidak representasi tunggal dari Islam.
Di dalam Islam sendiri kan terjadi.
Perbedaan penafsiran kan gitu ya.
Tentang perlu tidaknya dasar negara itu Islam gitu.
Jadi sebelum berdebat dengan agama lain.
Sebenarnya akan terjadi perdebatan pertama itu di Islam sendiri.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Sebenarnya kelahiran Perpu ini netral saja terhadap agama gitu.
Netral saja terhadap agama.
Karena yang ingin dilindungi itu adalah dasar negara.
Dan hubungan antara Islam dan negara itu sudah selesai.
Sudah selesai ketika ulama-ulama para pendiri negara ini menyetujui.
Islam itu sebagai salah satu agama di Indonesia.
Dan Pancasila sebagai dasar negara di Indonesia.
Yang ruhnya diwarnai oleh nilai-nilai Islam itu sudah selesai.
Tapi ini tidak membuat polarisasi.
Ibarat saya akan berperang.
Saya akan mengambil senjata.
Apakah pistol, apakah laras panjang.
Meskipun saya wirid dan menggunakan tasbih gitu.
Tapi ini bukan berarti polarisasi yang terjadi selama ini.
Ini akan semakin tajam karena akan menjadi orang-orang yang selama ini berseberangan dengan.
Tergantung momentum dan penyulutnya.
Tergantung cipta kondisi.
Seberapa rawan ini dikondisikan secara politik dan ditunggangi secara politik untuk melawan pemerintah?
Hanya akan rawan apabila isu politik itu tetap dibawa gitu.
Dihubung-hubungkan berkoeksidensi dengan isu agama gitu.
Dan itu kan momentumnya pada masa pilkada, pada masa pileg, atau pada masa pilpres.
Di luar itu tidak.
Sebab menurut saya hubungan sosial ya.
Antar etnik di Indonesia itu tidak pernah terletup kalau tidak ada pemantiknya.
Dan pemantiknya biasanya urusan politik atau ekonomi gitu.
Sebab dalam hubungan sosial biasa-biasa saja misalnya.
Tidak ada kebencian yang hebat terhadap etnis tertentu, etnis apa pun.
Tidak ada gitu.
Buktinya dalam kehidupan sosial kita tetap ada.
Istilah aja, maaf kalau saya harus menyebut.
Ada istilah petai Cina.
Nggak pernah diganti tuh sampai sekarang.
Yang makan orang Sunda padahal ya kan.
Iya, nggak perlu.
Kita biasa-biasa.
Kalau kita lihat kembali ke Perpu ini.
Rambu-rambunya apa untuk pemerintah?
Untuk bisa kemudian bisa menegakkan peraturan, menegakkan konstitusi, ideologi negara secara kafah gitu.
Tapi tetap dalam rambu rambu demokrasi.
Karena kita memprediksi bahwa tidak hanya HTI yang akan digilas.
Banyak juga organisasi-organisasi yang terindikasi radikal atau anti Pancasila juga akan digilas oleh Perpu ini.
Tadi karena sejak awal itu diciptakan bahwa soalnya dia akan membubarkan organisasi keagamaan tertentu.
Karena mereka punya khilafah.
Padahal Perpu ini lahir, siapa pun yang akan mengganti ideologi Pancasila.
Siapa yang menolong kalau di Pancasila?
Dia wajib dibubarkan.
Itu aja sebenarnya sederhana.
Cuma sudah kadung pemikiran itu dalam otaknya selama ini.
Nah, ini ada organisasi tertentu yang akan mengganti dasar negara.
Dalam bentuk tadi berdasarkan agama.
Yang paling gampang misalkan agama Islam lah.
Jelas tuh.
Nah, itulah yang lahir sekarang.
Sehingga yang timbul gejolak-gejolak itu.
Padahal sebenarnya perpunya jelas.
tadi yang dikatakan pak karim
Pokoknya siapa pun yang mengganti negara Pancasila ya.
Tidak menggunakan dasar negara Pancasila. Ya.
Apalagi negara akan diganti dengan ideologi lain.
Ya sudah harus dibubarkan karena bahaya.
Seberapa rawan Perpu ini bisa diselewengkan?
Sekarang ketika sekarang pemerintah membubarkan organisasi Asep misalkan.
Karena Kang Asep ini punya ideologi lain.
Ya kan diberi kewenangan.
Silahkan ke pengadilan.
Pengadilan tadi kan independen.
Kata pengadilan nggak bisa dibubarkan.
Kalau nggak Asep itu jelas.
Dasar negaranya adalah Pasundan.
Bukan mengganti Pancasila.
Tapi dia mah berkehidupan berbangsanya.
Kearifan lokal kan.
Jadi menurut saya biasa aja lah.
Tadi kan konstitusi mengatakan depan hukum sama.
Kita pemerintahan mengeluarkan perpu.
Atau nanti undang-undang.
Yang akan mengganggu keselamatan bangsa.
Keselamatan negara ini.
Dalam arti mengganggu ideologi negara.
Nah, kemudian ada organisasi.
Tapi organisasi merasa bahwa saya tidak akan mengganti Pancasila.
Tapi organisasi betul-betul.
Organisasi tanpa berhubungan ideologi.
Ya kenapa harus takut?
Hadapi aja di pengadilan.
itu kan pengadilan jelas
Ini yang bedain sama Orde Baru dulu.
Ada pengadilan imparsial yang bisa diawasi oleh publik.
Gini, kalau dari gedung kan jelas.
Misalkan Pancasila penafsirnya jelas.
Kemudian juga bagaimana dulu misalkan.
Namanya adalah susda.
Orang tanpa dalil.
Nggak ada kuhap.
Sekarang orang dengan terbuka.
Dulu kan mungkin zaman belum nyampe.
Namanya media sosial.
Sekarang kalau namanya organisasi Asep.
Tiba-tiba misalkan dituduh mau mengganti jadi ideologi Pancasila.
Pasti Asep-Asep lain akan teriak kan.
Prof Karim terakhir.
Bagaimana pemerintah memiliki rambu-rambu yang jelas dalam kaidah.
Dalam rule demokrasi dan kebebasan.
Untuk bisa tetap menegakkan konstitusi dan lambang dan ideologi negara secara kamar.
Konstitusi dasar negara itu kebijakan negara yang fundamental.
Tidak boleh ada tawar menawar soal itu.
Bahkan semua prosedur demokrasi yang diciptakan.
Itu adalah
Implementasi dari dasar negara itu.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Bagaimana mungkin kita mengimplementasikan sesuatu?
Kalau ruhnya hilang.
Itu poin pertama.
Rambu-rambu itu kan dibuat.
Tadi Pak Asep bilang ya.
Kalau dulu misalnya ke pengadilan dulu.
Sekarang dibubarkan dulu baru ke pengadilan.
Semua sama saja.
Sama saja artinya.
Pemerintah bukan pemegang kebenaran yang tunggal.
Seperti yang ditakutkan orang orang.
Hanya mengapa sekarang bubarkan dulu?
Ya namanya juga Perpu.
Yang jadi undang-undang.
Yang lahir karena situasi yang dinilai darurat.
Di mana daruratnya memang tidak ada perang.
Memang tidak ada kerusuhan.
Tetapi tidak ada hal yang paling darurat bagi sebuah negara.
Ketika ada anasir untuk mengganti dasar negara.
Tetap kita mungkin kita bisa support pemerintah.
Untuk menegakkan apa tadi yang dikatakan.
Ya, karena kita percaya pemerintah sebagai alat dari negara.
Tapi tidak hanya pemerintah.
Masyarakat pun nggak usah takut.
Sepanjang tidak bertentangan dengan dasar negara.
Kalau dituduh ya kita lawan di pengadilan.
Tapi ini juga bukan berarti akan menghentikan ideologisasi.
Atau gerakan gerakan radikal.
Atau gerakan-gerakan anti Pancasila.
Yang akan bisa saja terbit dan juga berkembang di masyarakat.
Ya, pemikiran itu tidak bisa dibentengi dengan undang-undang ya.
Harus dengan dialog.
Kampus-kampus ini juga harus dijaga nih.
Kang Asep dan juga Prof Karim sebagai mentor-mentor di kampus.
Harus bedain ya.
Di kampus kebebasan berpikir.
Di kampus boleh loh dipelajari yang namanya ideologi Islam.
Itu kebebasan berpikir.
Tapi bukan berarti mereka mendirikan.
Nah, ideologi itu ya harus dijaga.
Karena kita udah sepakat.
Dasar negaranya Pancasila.
Tapi kalau pemikiran didiskusikan.
Itu di kampus harus.
Karena kampus adalah tempatnya menguji semuanya.
Jadi sebenarnya kata kuncinya kontak ya.
Kita bisa membahas apa pun sebagai hal yang strategis.
Tetapi ketika kontak dengan realita itu berhenti.
Kita akan juga realitanya juga waktu kita sudah habis.
Prof Karim, terima kasih.
Realita waktu sudah habis.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan tadi bisa terjadi.
Dan kita takutkan tidak terjadi di Indonesia.
terima kasih prof karin
Terima kasih Kang Asep.
Rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami.